Bisa ngerekam video segala lagi. Ini pasti Om Jinnya itu lagi merhatiin Surti.
Sekarang. Aduh. Jadi takut Surti teh gimana, serba salah. Idih, si Surti. Kayaknya Surti masih ketakutan tuh sama si Jin.
Mau aja gue bohongin.
Apa sekalian gue kerjain lagi aja ya?
Tapi Surti teh jadi penasaran.
Om jinnya itu perempuan apa cowok?
Ih, kalau seumpamanya jinnya teh cowok, mudah-mudahan si ganteng.
Tapi Surti juga gak mau.
Kalau dideminin sama jin.
Ih, kalau misalnya cewek.
Aduh, jangan lebih cantik dari Surti.
Bisa kalah saing Surti kalau begitu.
Terus apa dong?
Aduh, ternyata jin setannya teh perempuan.
Udah.
Lu tuh gimana sih?
Mata itu dipakai.
Jangan mata kaki yang dipakai.
lu tuh gimana sih
Udah gak lucu loh.
Ih, mana Surti teh tahu kalau itu teh nyomud.
Ai kirain Surti teh si nyomud teh jurig gitu.
Siapa juga yang nakut-nakutin lo?
Gue datang-datang cuma mau ambil minum manggil lo doang.
Lu tiba-tiba ketakutan gitu.
Enggak sayang, tadi mama datang ke sini terus tiba-tiba Surti nyiram pakai air.
Ini masuk ke mulut tuh air.
Cerita.
Kamu sama Chandra di berbagai sudut kota, nggak apa-apa.
Buat kebaikan perguruan macan putih.
Chandra kan ikut final MMA tuh.
Apalagi sekarang ini juga ngajar di sini.
Demi kebaikan macan putih.
Besok kamu bisa datang ke dojo nggak, Boy?
Ngajar bareng Chandra di.
Perguruan Macan Putih.
Insya Allah datang, Om.
Makasih banyak ya, Boy.
Jangan-jangan si Rengginang manis ya yang nelfon.
Udah gak sabar pisan ketemu si Akang Abah.
Sebel banget deh.
Wah, gue harus tangkap basah Abah nih. Si Abah sebelah mana ya? Ah.
Dia.
Jadi begitu, Pak.
Bapak Anton Jebot.
Udah santai saja.
Sudah, jangan jadi pikiran.
Kan orangnya juga sudah janji sendiri.
Besok lusa mau bayar.
Percuma tuh kalau kita sekarang ke rumahnya.
Terus dia tidak bisa punya.
Uang tidak bisa bayar.
Nah, daripada kita ngegegelan curug.
Mending kita besok lusa aja datang ke sini.
Ayo duduk, duduk dulu.
Calik, calik, calik.
Oh, itu temennya Abah.
Sudahlah, jangan khawatir ya.
Pasti nanti akan dibayar uangnya.
Biar Bapak tidak khawatir, bagaimana kalau saya traktir?
Berarti dugaan gue salah dong selama ini.
Ternyata temennya Abah emang cowok.
Syukurlah kalau gitu.
Aduh.
Suara tadi punten.
Ini bikin bapak.
Jadi tidak bisa sempat ngobrol juga tadi.
Aduh, mau ngomong pasti juga terganjal kan.
Sudahlah ya.
Maaf juga hampura sekali lagi.
Saya tidak jadi traktir.
Traktir.
Abah jadi begini.
Tapi Abah janji, Neng.
Neng sudah menerima ini.
Abah pasti akan ngasih tahu Neng.
Guys.
Sekarang kita gimana caranya untuk ngedeketin anak aja lagi?
Pergerakan kita tuh udah dipantau sama polisi terus.
Kita udah gak bisa deketin mereka lagi.
Yang gue tahu sih sekarang ini Boy ngajar di Macan Putih itu.
Mungkin kalau kita mau nyari dia, ke sana aja.
Aduh, ini Akang Abah ke mana ya?
Ini udah jam 7 lewat.
Kok belum datang-datang juga sih?
Ditelepon juga gak diangkat lagi.
Apa jangan-jangan masih naik motor ya?
Yaudah deh, aku pulang aja deh daripada nungguin Akang Abah kelamaan.

Aduh, sampurasun, mohon maaf ya teteh manis ya.
Kirain akang abah gak datang tadi.
Kenapa tuh terlambat?
Ya namanya juga perjalanan.

Selalu aja ada alasan.

Apalagi perjalanan menuju kebaikan.
Yang buruk-buruk teh sok ngada-ada aja.
Tadi udah suuzon sama akang abah.
Kirain Akang Abah nggak menepati janji.
Ya, insya Allah saya menepati janji lah.
kalau memang sudah teteh manisya gak sabar balik pulang

Saya kawal aja juga foreigner bagaimana?
Ya, sampai rumah biar saya juga tenang.
Bener nih Akang Abah gak keberatan.
Ya kalau ngikutin mobil mah tidak berat.
Yang berat itu ngangkat mobil.
Meni manis pisan eta senyum si teteh.